Ya, kebijakan bagasi berbayar untuk para penumpang pesawat menuai tanggapan.
Menteri Pariwisata menilai hal tersebut dipastikan akan berdampak pada sektor pariwisata.
Seperti berita yang dilansir detik.com pada 30 Januari.
Menteri Pariwisata Arief Yahya menyatakan bagasi berbayar akan berdampak buruk pada traveler.
Dan juga pelaku dunia usaha di bidang pariwisata.
Menpar mencontohkan di wilayah Riau misalnya.
Menurut Menpar Arief Yahya, bila terjadi kenaikan dan penerapan tarif untuk bagasi,
Hendaknya tidak dilakukan secara tergesa-gesa.
Ya, dan untuk membahas lebih lengkap
Kini kita sudah tersambung dengan Guntur Sakti.
Selaku Kabiro Komunikasi Publik Kementerian Pariwisata.
Selamat malam Pak Guntur.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Lalu bagaimana tanggapan Anda terkait kebijakan bagasi berbayar ini?
Jika kita melihat dari kacamata Kementerian Pariwisata ya.
Dan dampak yang paling besar, yang paling terlihat terkait kejadian ini.
Di bidang kepariwisataan itu apa, Pak?
Pertama, publik masih merasa harga tiket tinggi.
Kemudian tanggal 22 terjadi pemberlakuan terhadap bagasi.
Dan yang ketiga, pembatalan beberapa maskapai penerbangan karena demand yang berkurang.
Sektor pariwisata sektor yang sangat terpengaruh atau terdampak.
Dari tiga persoalan ini.
Nah, kami tanggal 24 Pak Menteri langsung menurunkan tim yang dipimpin oleh staf khusus bidang konektivitas.
Untuk melakukan audiensi kepada pemilik otoritas dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Tim sudah ketemu dengan Ibu Dirjen Perhubungan Udara.
Menyampaikan polemik dan gejolak yang terjadi di beberapa daerah.
Dan memohon kiranya.
Ada solusi yang cepat untuk mengendalikan harga dan mengendalikan situasi pasar.
Dan alhamdulillah kami berterima kasih juga kepada Komisi 5 DPR RI.
Terima kasih kepada Kemenhub.
Dan terima kasih juga kepada pihak maskapai dalam hal ini.
Citilink yang hari ini sudah menunda pemberlakuan bagasi.
Berbayar, dan itu tentu kabar baik dan kabar mengembirakan untuk industri pariwisata kita.
Iya Pak, lalu dengan berkurangnya atau dengan tidak adanya lagi bagasi gratis.
Namun harga tiket jadi semakin bertambah.
Itu alasannya kenapa ya, Pak?
Ya, kalau tentang kenaikan harga tiket.
Barangkali Inaka atau Kemenhub yang barangkali punya kapasitas untuk menjawabnya.
Namun yang kami dapatkan informasinya.
Range harga tiket itu masih dalam koridor tarif atas dan masih dalam koridor tarif bawah.
Namun karena kenaikan ini mendadak.
Dan Pak Menteri berpikir boleh naik.
Namun alangkah bijaksana dan wise.
Kalau kita lakukan secara bertahap dan pelan.
Sehingga masyarakat tidak terlalu terkejut.
Dampak dari harga tiket yang tinggi.
Kemudian penerapan terhadap tarif bagasi.
Dan diikuti dengan banyaknya penerbangan yang tidak terbang di beberapa daerah.
Banyak sektor industri pariwisata kita yang terpukul juga sebetulnya.
UKM yang ada di bandara dan di beberapa tempat.
Kehilangan banyak yang sepi.
Kemudian travel agent juga ragu dalam menjual paket tour.
Hotel-hotel di daerah juga mengeluh karena kekurangan okupansi.
Sektor transportasi juga terpengaruh.
Nah, ini yang kami dalam beberapa hari ini berusaha menyuarakan aspirasi teman-teman industri pariwisata di daerah.
Tim sudah melakukan koordinasi dengan Kemenhub selaku pemilik otoritas.
Dan hari ini sudah ada satu langkah yang sangat

Maskapai Citylink sudah menunda penerapan bagasi berbayar.
Ibu Dirjen juga menjanjikan akan meninjau kembali regulasi.
Dan kami tentu berharap.
Mudah-mudahan publik tidak diberatkan lagi dengan situasi ini.
Meskipun kami paham dan kami sangat-sangat memahami.
Industri penerbangan kita juga membutuhkan operasional yang cukup untuk itu.
Baik, lalu dari Kemenpar sendiri.
Apakah dapat memberikan rekomendasi terhadap Kementerian Perhubungan atas kebijakan ini?
Ya, tim sudah beraudiensi dengan Ibu Dirjen Perhubungan Udara.
Kami juga melakukan komunikasi dan koordinasi setiap waktu dengan Kemenhub.
Berharap mudah-mudahan ada sebuah penyelesaian yang cepat.
Sehingga gejolak kenaikan harga tiket.
Penerapan bagasi berbayar.
Termasuk canceled penerbangan di beberapa bandara di Indonesia.
Sehingga pergerakan wisatawan khususnya domestik atau Nusantara ke berbagai daerah.
Juga akan berjalan normal.
Dan itu merupakan salah satu target kinerja juga dalam pencapaian target wisatawan untuk sektor pariwisata kita.
Ya, dan berbicara mengenai target, Pak.
Ini kan kita punya target ya.
Kedatangan wisatawan Nusantara dan juga wisatawan asing di sebanyak 20 juta orang.
Di tahun
2019 ini, apakah ini akan terkait dengan kebijakan bagasi berbayar tersebut?
Lalu apakah target wisatawannya bisa tidak terpenuhi dan kira-kira mengatasinya seperti apa, Pak?
Kalau untuk pencapaian target 20 juta wisatawan mancanegara,

Sampai saat ini itu belum terkoreksi.
Karena itu juga sudah menjadi keputusan yang ditetapkan oleh Bappenas.
Tetapi kita berharap.
Dan kita tentu akan memiliki strategi-strategi yang lain.
Dalam rangka mengejar target capaian.
Baik untuk Wisman maupun untuk Wisnus.
Harapan kami tentunya dengan polemik kenaikan harga tiket, bagasi berbayar,
Termasuk tertundanya beberapa penerbangan.
Ini bisa terselesaikan oleh pemegang otoritas dalam waktu cepat.
Sehingga industri pariwisata kita kembali tumbuh.
Dan ekosistemnya juga dalam posisi yang kondusif.
Baik, terima kasih Pak Guntur Sakti.
Kabiro Komunikasi Publik Kemenpar.